Petugas Suku Dinas Perhubungan Jakarta Barat kembali melakukan penertiban parkir liar di kawasan Kembangan dan Daan Mogot, Jakarta Barat pada Selasa sore.
Tidak terima kendaraannya diderek petugas, seorang pengemudi mobil box berusaha mengejar dan memberhentikan mobil derek petugas.
Seperti inilah video amatir milik petugas derek yang sedang melakukan penertiban parkir liar di kawasan Kembangan dan Daan Mogot, Jakarta Barat.
Dalam video tersebut, pengemudi box berusaha mengejar mobil derek milik petugas dan mengancam karena tidak terima kendaraannya diderek.
Peristiwa ini berawal saat petugas melakukan penertiban terhadap mobil yang parkir di sembarangan tempat.
Saat petugas menderek mobil box B9293 KCC, pengemudi mobil box tersebut berusaha memberhentikan mobil derek milik petugas.
Pengemudi mobil box yang bernama Budi mengancam petugas derek.
Dengan menanyakan rumah petugas dan mengancam akan membakar rumah petugas yang menderek mobil boxnya.
Bahkan pengemudi sempat berkata-kata bahwa dirinya mempunyai saudara polisi.
Sesampainya di kantor Suku Dinas Perhubungan Jakarta Barat, pengemudi box tersebut yang masih kesal sempat beradu argumen dengan petugas.
Menurut petugas suku Dinas Perhubungan, pengemudi box melanggar rambu dilarang stop.
Udah ngamuk-ngamuk tadi, buka baju, bawa batu, mau dibakar, mau dipecahin katanya mobilnya.
Sifatnya mengancam.
Punya saudaranya polisi katanya banyak.
Sementara pengemudi beralasan bahwa petugas tiba-tiba langsung menderek mobilnya.
Saya lagi kerja, Pak. Barang saya itu, pekerjaan saya pas di pinggir jalan.
Lah saya kalau parkir di samping toko gimana ceritanya?
Lah toko itu kan ada di pinggir jalan.
Ya mau nggak mau saya nurunnya di situ.
Nah, saya bukan ada sejam atau berapa menit, cuma ngantarin doang.
Udah, saya udah kelar. Saya udah kelar mau masuk mobil, udah diderek mobil. Tolong dong, Pak.
Dalam penertiban ini, petugas berhasil menderek 8
Kendaraan yang parkir di sembarang tempat.
Kendaraan yang diderek selanjutnya dibawa ke kantor Suku Dinas Perhubungan Jakarta Barat.
Mardika Prakarsa Satya, Jakarta.